Indonesia memiliki masalah serius dengan sampah.
Banyak dari sampah kantong plastik tidak sampai ke tempat pembuangan sampah.
Dan hanya sedikit yang didaur ulang sehingga banyak sampah kantong plastik.
Berakhir di saluran air, sungai, sampai akhirnya ke laut.
Berdasarkan data Bank Dunia pada tahun 2018.
Sekitar 300 juta ton plastik diproduksi setiap tahunnya.
Dan saat ini sekitar 150 juta ton plastik mencemari lautan dunia.
Dan tragisnya Indonesia menjadi negara pencemar kedua terbesar di dunia setelah Tiongkok.
Diperkirakan Indonesia menyumbang 0,48 hingga 1,29 juta ton metrik sampah plastik per tahun ke laut.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami.
Alue Dohong, Wakil Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia.
Selamat sore, Pak Wamen.
Selamat sore, Mbak. Ya, baik.
Kemudian ada Mas Reza Cordova.
Dan juga Rahmat Hidayat, Wakil Ketua Umum Gabungan Pengusaha Makanan dan Minuman Seluruh Indonesia.
Atau GAPMMI, Bidang Kebijakan Publik dan Hubungan Antar Lembaga.
Halo, selamat sore Bapak-bapak.
Saya akan pertama kali saya akan coba tanya ke Mas Reza.
Mas Reza, apa hasil riset terbaru BRIN soal penggunaan kantong plastik di Indonesia?
Dan ini terkait dengan sampah plastik yang tidak.
Bisa terurai dan kemudian akhirnya menuju ke laut begitu.
Baik, terima kasih banyak.
Terkait dengan sampah plastik yang kami temukan saat ini.
Berdasarkan dari hasil pengamatan kami itu sekitar 290 ribu ton.
Sampai 590 ribu ton sampah plastik yang bocor ke laut dari kegiatan masyarakat Indonesia.
Yaitu dari kegiatan yang ada di darat dan kegiatan di laut.
Dan kemudian berdasarkan dari hasil kajian kami,
Data-data yang ada tersebut memang kantong plastik menjadi salah satu top 10.
Kemudian plastik sachet, kemudian termasuk dari ada botol plastik.
Kemudian kartu plastik, kemudian ditambah lagi puntung rokok.
Itu merupakan salah satu dari top 10.
Begitu. Nah, ternyata memang kalau berdasarkan dari hasil yang kami kaji,
Itu lebih banyak sampah yang tidak bisa.
Yang bukan tidak bisa.
Tapi yang sebenarnya bisa.
Sangat berpotensi untuk didaur ulang.
Tetapi itu banyak ditemukan di luar Pulau Jawa.
Hal ini kan kita ketahui ya, karena memang pusat recycle dari Indonesia itu ada di Pulau Jawa itu sendiri.
Memang dari 150 juta orang dari 270 juta orang masyarakat Indonesia itu tinggalnya di satu Pulau Jawa gitu.
Dan memang ini jadi satu tantangan buat kita.
Nah, di satu sisi lain, sekarang kami sedang melakukan hasil.

Sekarang kami sedang melakukan penelitian di Indonesia.
Mulai dari Sumatera, Kalimantan, Jawa, Sulawesi hingga Papua.
Kami kebetulan sekarang ada di posisi di Nusa Tenggara Timur.
Yang memang karakter sampahnya ini unik.
Di luar Pulau Jawa.
Sampah botol itu justru lebih banyak daripada sampah plastik sachet.
Bukan berarti plastik saset jauh ya.
Tetapi jumlahnya itu memang relatif kok lebih agak terkejar gitu.
Jadi memang ini menjadi satu tantangan kalau menurut kami ya.
Kita kayaknya harus meningkatkan recycling di luar Pulau Jawa itu sendiri gitu.
Nah, kebetulan kalau di sini ada Pak Wamen, kemudian di sini tentu saja ada Pak Rahmat Hidayat yang beliau berdua sangat saya hormati sekali.
Ayo kita tingkatkan cycling supaya bisa mengurangi sampah plastik yang nanti kemudian akan bocor ke laut.
Ternyata kantong plastik ini menjadi salah satu item dari top 10 yang ditemukan oleh BRIN yang kemudian ada di laut.
Saya mau ke Pak Wamen.
Pak Wamen, ini masalah isu soal kantong plastik ini selalu kita bahas hampir setiap hari, setiap tahun.
Apa saja kemudian regulasi yang telah dikeluarkan oleh kementerian Anda untuk mengatasi sebenarnya masalah kantong plastik?
Karena sepertinya ini menjadi isu yang cukup seksi.
Baik, terima kasih ya Mbak.
Jadi memang kalau kita bicara regulasi, sudah banyak regulasi yang dihasilkan oleh pemerintah dalam rangka mengatasi persoalan sampah umumnya ya, termasuk di dalamnya adalah plastik.
Nah, kita sudah punya Undang-Undang 18 tahun 2008 tentang pengelolaan sampah.
Kemudian Peraturan Presiden 97 tahun 2017 tentang kebijakan dan strategi nasional pengelolaan sampah rumah tangga dan sampah sejenis rumah tangga.
Ada 31 dari 34 provinsi yang sebetulnya sudah memiliki Jakstrada namanya.
114 kabupaten kota atau sekitar 84.
44% yang punya Jakstrada.
Kemudian terkait khusus sebetulnya yang berkaitan dengan sampah plastik ini.
Juga ada Peraturan Menteri Lingkungan Hidup Nomor 75 Tahun 2019 tentang peta jalan pengurangan sampah oleh produsen.
Di mana di dalam Permen 75 2019 ini kita bertekad pada 1 Januari tahun 2030 nanti sudah.
Sudah phasing out atau phasing down penggunaan single use plastic.
Ya, khususnya tiga item, yaitu kantong plastik sekali pakai, kemudian plastik straw, dan juga styrofoam.
Jadi ini aturan-aturan yang sebetulnya sudah bagus untuk kita tetapkan ya. Begitu, Mbak.
Kalau bicara soal tadi ada single straw, kemudian juga kantong plastik sekali pakai.
Saya juga harus tanya ini ke Pak Rahmat Hidayat, ini asosiasi yang membidangi soal bisnis makanan dan minuman.
Sebenarnya bagaimana para pengusaha ini menanggapi regulasi mengenai penggunaan plastik ramah lingkungan?
Karena kita tahu bahwa kalau makan di take away begitu selalu ada sampah plastiknya.
Bagaimana memastikan bahwa ini sejalan dengan regulasi?
Yang diatur oleh pemerintah.
Dari sisi pelaku usaha mendukung ya bahwa Indonesia ini harus bersih. Jadi bahwa sampah ataupun sampah di Indonesia harus dikelola dengan baik, lebih baik. Jadi dari sisi kita pelaku usaha, kita benar-benar memegang teguh prinsip 3R itu. Yang itu adalah yang namanya reduce, reuse, dan recycle.
Jadi setiap inovasi, setiap kita melakukan pengembangan produk, setiap kita ingin luncurkan suatu produk di pasar,
Kita selalu berpedoman pada prinsip 3R itu.
Kita sedapat mungkin melakukan pengurangan.
Dan juga jauh mungkin kita akan mencari apa yang bisa dilakukan untuk menggunakan ulang ya, kemasan kita.
Jadi secara garis besar adalah pelaku industri, terutama makanan dan minuman.
Kita punya visi untuk mewujudkan yang namanya circular economy.
Artinya dalam hal kemasan, kita ingin kemasan kita ini setelah kita pakai.
Ini bisa kita kolek kembali, kemudian kita daur ulang dan dia bisa menjadi kemasan kembali.
Nah, ini yang merupakan salah satu perwujudan dari circular economy.
Kalau dia tidak bisa menjadi kemasan kembali, maka dia bisa menjadi produk lain menggunakan kemasan yang ulang.
Jadi begitu, Mbak.
Pak Rahmat.
Tapi apakah ini kan mengingat harus ada komitmen ya, baik dari asosiasi.
Kemudian dari para pelaku bisnis makanan dan minuman soal bagaimana tadi Anda menyebutkan ada 3R begitu.
Bagaimana Anda memastikan bahwa pelaku industri makanan dan minuman yang ada di bawah GAPMMI melakukan hal tersebut?
Kita asosiasi, prinsipnya di dalam organisasi kita itu kita selalu memberikan.
Sosialisasi ya, memberikan pemberitahuan, memberikan pemahaman kepada para anggota kita.
Dan juga kita bersama-sama, tentu juga dengan berbagai stakeholder, melakukan kampanye kepada masyarakat.
Karena kita produksi kita setelah dikonsum oleh masyarakat itu kan berakhir di tangan dari masyarakat, dari konsumen.
Itu untuk kemasan yang sifatnya sekali pakai ya.
Akhir hidupnya itu ada di tangan konsumen.
Jadi di tangan konsumen inilah titik kunci awal.
Kalau konsumen itu membuang sampahnya dengan bijak, maka pekerjaan itu akan menjadi sangat-sangat dibantu.
Tapi kalau konsumen tidak bijak, dia buang itu tidak bijaksana, dia buang sembarangan, dia buang katakanlah ke saluran air.
Itu kemudian hanyut ke sungai, kemudian hanyut ke laut.
Itu yang akan menjadi masalah buat kita ya.
Jadi di sini penting juga bahwa memberi penyadaran kepada konsumen.
Nah, dari sisi produsennya sendiri, yaitu kita pelaku usaha, kita memastikan bahwa setiap pabrik kita itu sejauh mungkin bisa menerapkan yang namanya zero waste.
Jadi kita tidak mengeluarkan sampah dari pabrik kita.
Nah, tapi kemudian PR kita bersama adalah apa yang terjadi pasca konsumsi.
Jadi.
Salah satu solusi, dan itu ada untuk ya sebagian kecil ya produk makanan dan minuman itu.
Dia menerapkan sistem guna ulang atau pakai ulang.
Kalau pakai ulang, si konsumen kan mengembalikan masanya.
Tapi tidak semua kemasan bisa diberlakukan seperti itu.
Sebagian besar tidak bisa.
Sebagian besar siklus hidupnya pasti berakhir di tangan konsumen.
Nah, di sinilah pentingnya.
Suatu manajemen persampahan yang baik.
Salah satunya adalah bagaimana konsumen itu bisa membuang sampahnya dengan bijak.
Tapi untuk itu juga kita perlu pikirkan infrastrukturnya.
Apakah tempat sampah itu sudah memadai?
Kalau tempat sampah memadai, apakah pengangkutannya itu memadai?
Kalau dia ada tempat sampahnya tapi tidak pernah diangkut, dalam 2 hari saja sudah segunung.
Baik, manajemen sampah ya ini yang menjadi concern juga dari. Nah, itu contoh seperti itu kira-kira.
Para pengusaha ya.
Manajemen sampah, saya mau ke Pak Wamen.
Pak Wamen, bagaimana kementerian Anda memastikan kepada pemerintah daerah soal manajemen sampah ini?
Karena memang betul seperti apa yang dikatakan tadi oleh Pak Rahmat bahwa kita tidak bisa tahu nanti ini sampahnya benar-benar dipilah, dibuang.
Atau benar-benar ditaruh aja begitu di saluran air?
Baik, terima kasih.
Saya bicara dulu tentang apa.
Pendekatan pengelolaan sampah.
Kita. Ada empat pendekatan yang harusnya kita terapkan.
Pertama yaitu pengurangan sampah.
Sebagaimana disampaikan tadi oleh saya sebelumnya dari mandat dari Perpres ya.
Kemudian tadi disampaikan oleh Mas Rahmat Hidayat perlunya circular economy.
Kalau dulu kan linear economy, sekarang kita beralih ke circular economy.
Kemudian yang ketiga, pendekatan teknologi.
Jadi sampah bisa kita kelola dengan pendekatan teknologi, bisa jadi RDF, RDF atau pengelolaan sampah untuk electricity dan seterusnya.
Kemudian yang keempat memang perlu adanya penyadartahuan.
Para pihak, tidak hanya masyarakat, ya, tapi seluruh pihak tentang pentingnya penanganan sampah.
Nah, yang kedua, sistem pengelolaan sampah itu harus ditangani hulu hilir.
Hulunya pertama ya para konsumer, masyarakat.
Kita semua yang selaku konsumer.
Yang kedua adalah produser.
Nah, produser itu di mana sebagaimana saya katakan tadi di Permen 75.
Jadi tanggung jawab produser yang diperluas.
Dia di dalam membuat produknya harus mempertimbangkan bahwa produk-produk yang dipakai itu.
Adalah rendah plastik, minim plastik, recyclable, dan seterusnya.
Jadi sebetulnya Pak Rahmat Hidayat tidak 3R lagi sekarang, 4R bahkan ya.
Jadi redesign produk juga sangat penting.
Itu hulunya ya.
Hilirnya adalah ya tadi pertama kita harus meningkatkan banyak recycling center.
Meningkatkan banyak TPS 3R atau TPST, tempat pengelolaan sampah terpadu.
Kemudian produsen sebagai bagian dari extended producer responsibility-nya.
Ya, kita ingin mereka sekarang mengambil sebagian dari produknya itu.
Mengolah produknya itu sebagai off-taker ya.
Karena ada banyak bank sampah misalnya di hilir.
Yang dibuat oleh masyarakat.
Nah, harapan kita.
Hasil sampah yang dikelola masyarakat di bank sampah ini.
Diambil juga oleh produser yang menghasilkan itu.
Jadi off-taker, sebagai off-taker mereka.
Sehingga bisa bernilai ekonomi lebih bagus gitu ya.
Dan tentu tadi.
Biarpun banyak pusat-pusat recycling center dan seterusnya.
Kesadaran menjadi kunci juga gitu ya.
Artinya kadang-kadang kan.
Ada tempat sampah dibuat, tapi sampahnya nggak dibuang di tempat itu gitu ya.
Kemudian di daerah-daerah ini juga yang saya penting sampaikan ya.
Bahwa kadang-kadang kita membuat tipikal tempat TPS.
TPS ya, misalnya beda-beda warnanya gitu ya.
Oh, ini yang recycle, ini yang non recycle, dan seterusnya.
Tapi nanti datang truk dijadiin satu lagi.
Kan jadi ngelompok satu lagi.
Jadi betul-betul sebetulnya manajemen sampahnya itu.
Dari koleksi, pemilahan, pengumpulan.
Sampai pengangkutan sampai di tempat akhirnya.
Katakanlah di TPST atau TPS 3R.
Harus tetap terpilah sampah ini, bukan dicampur balik gitu loh.
Ini kelemahan kita karena tadi.
Manajemennya tidak komprehensif ya.
Dari hulu hilir gitu secara terintegrasi.
Itu yang harus kita pikirkan.
Ke depan.
Nah, memang Mbak, di daerah ini khususnya terkait pembatasan plastik kita lihat ya.
Sampai sekarang baru dua provinsi dari 34 provinsi.
Yang punya regulasi tentang pembatasan sampah plastik ini.
Yang khususnya yang sekali pakai, yaitu Provinsi DKI Jakarta dan Bali.
nah ada tiga puluh tiga
Ada 33 provinsi lain yang belum punya regulasi tentang itu.
Kemudian dari 514 kabupaten kota.
Baru 80 kabupaten kota yang punya regulasi tentang itu.
Nah, ini positif progress sebetulnya.
Karena kita mengintroduksi regulasi pembatasan sampah plastik ini kan sejak 2006.
Tapi memang perlu langkah-langkah percepatan.
Karena ya tadi implikasi sampah yang.
Bocor ke terestrial maupun ke ocean, ke danau, ke sungai.
Ini kan implikasi negatifnya luar biasa.
Ya, untuk kesehatan, untuk lingkungan, bahkan mengganggu kesejahteraan masyarakat.
Yang terakhir, yang banyak kita tidak perhatikan.
Yaitu yang kita sebut dengan multi layer plastik ya.
Kemasan-kemasan kecil itu loh.
Yang untuk permen, untuk saset, untuk apa.
Dan itu kan perlu diperhatikan oleh para produsen gitu ya.
Kalau bisa menggunakan kemasan yang tadi.
Yang bisa degradable di lingkungan gitu ya.
Bahkan bisa dimakan langsung mungkin.
Siapa tahu ke depan ada teknologi seperti itu.
Karena yang multi layer ini yang penanganannya agak sulit.
Ya, bahkan ada banyak.
Tidak banyak pihak swasta yang tertarik mengelola sampah multi layer seperti itu. Gitu ya.
Nah, ini kita dorong ke depan supaya itu juga dilakukan.
Ya, begitu Mbak.
Baik, menarik ini kemasan multi layer ini menjadi salah satu problem juga.
Menghasilkan sampah juga. Multilayer dalam hal ini adalah soal makanan dan minuman.
Saya mau ke Pak Rahmat, bagaimana Pak tantangannya ini kalau bisa?
Tempatnya yang ramah lingkungan kalau bisa langsung bisa dimakan begitu tempatnya.
Ya, terima kasih, Mbak.
Jadi benar sekali yang disampaikan oleh Pak Wamen ya tadi ya.
Bahwa masing-masing komponen dari masyarakat kita ini punya suatu peran dan tanggung jawabnya.
Di dalam manajemen persampahan ini.
Dan itu persis direkam, itu persis dicatat oleh Undang-Undang 18 tahun 2000.
Bahwa manajemen persampahan kita ini adalah suatu ekosistem.
di dalamnya ada subsistem subsistem
di dalamnya ada subsistem subsistem
Katakanlah di dalamnya ada produsen.
Produsen ini punya tanggung jawab.
Kita harus memastikan menerapkan prinsip 3R plus R lagi tadi yang disampaikan oleh Pak Wamen ya.
Setuju sekali itu, Pak.
Terus kemudian ada komponen yang lain.
Misalkan dalam hal ini masyarakat.
Itu ditulis di dalam undang-undang.
Masyarakat ini perannya apa?
Perannya adalah tidak membuang sampah sembarangan.
Kata-kata undang-undangnya lebih cantik.
kata kata undang undangnya lebih cantik
Terus kemudian ada peran pemerintah di sini.
Peran pemerintah adalah menyediakan infrastruktur.
Yaitu dari tempat penampungan sampahnya, pengangkutannya gitu ya.
Nah, memang masalah terbesar sampah kita ini adalah masalah collectionnya.
Karena ya tadi tidak dibuang dengan bijak.
Nah, tidak dibuang dan bijak banyak faktor.
Ya, sederhananya begini.
Tidak ada tempat yang memadai untuk membuangnya.
Ada tempat memadai tapi tidak ada pengangkutan yang memadai.
Atau itu sudah kita penuhin tapi ada next step-nya adalah pemilahannya.
Tapi kalau nanti tadi disampaikan oleh Pak Wamen.
Punya sebenarnya senjata satu lagi, yaitu teknologi.
Nah, teknologi sangat banyak.
Jadi misalkanlah plastik sasi, plastik multilayer.
Kalau manajemen persampahan kita nanti sudah semakin baik.
Plastik sasi multilayer ini kan seharusnya tidak dibuang ke alam.
Tapi dibuang dengan bijaksana.
Dan kemudian diangkut.
Nah, nanti dia setelah masuk collection center.
Ya bisa, salah satunya R1 lagi tuh Pak Wamen.
Saya pinjam dari Asosiasi Industri Plastik.
Plastik itu bisa ditarik lagi bahan bakunya.
Yaitu dengan cara salah satunya teknologi pyrolisis.
Nanti dia akan keluar metalnya kalau multi layer.
Metalnya bisa diambil, kemudian komponen polimernya itu bisa diambil lagi hidrokarbonnya.
Jadi seperti itu.
Jadi sebenarnya kalau kita bisa memecahkan simpul terbesar, yaitu collection.
Maka mudah-mudahan masalah sampah ini akan semakin tertangani dengan baik.
Kita ambil contoh negara yang sudah cukup lebih baik daripada kita.
Misalkan Eropa Barat.
Atau Amerika Serikat.
Mereka sudah mencapai titik itu.
Jauh lebih baik daripada kita.
Ya, jadi itu yang kita harus kejar di situ.
Ya, contohnya saja kesadaran di tingkat individunya kan.
Di sana kan membuang sampah sembarangan itu kan aib.
Aib itu kenapa?
Karena terpaksa atau sukarela.
Karena ada ancaman hukuman berat.
Kalau seorang individu membuang sampah sembarangan.
Misalkan di Jepang atau di Singapura.
Tapi kalau di Indonesia,
Nggak ada masalah individu apa pun membuang sampah sembarangan.
Jadi itu salah satu juga ya faktor yang harus kita pikirkan bersama.
Termasuk juga perusahaan.
Saya setuju dengan Pak Wamen.
Perusahaan juga harus disiplin.
Produsen tidak boleh menyampah.
Intinya warga dan juga perusahaan. Lagi,
Kompleks.
Baik, warga dan perusahaan atau banyak banyak organisasi harus memahami hal ini.
Saya mau terakhir.
Mas Reza, ini cukup banyak yang harus diurai.
Masalahnya termasuk soal mengurai sampah-sampah plastik kita.
Agar tidak mencemari lingkungan.
Terakhir rekomendasi dari BRIN.
Seperti apa untuk setidaknya memberikan gambaran kepada masyarakat?
Untuk lebih peduli lagi soal membuang sampah?
Terkait dengan saran.
Tadi pertama Pak Wamen, kemudian Pak Rahmat sudah menyebutkan.
Dari tingkat regulasinya seperti apa?
Kemudian dari tingkat secara produsen.
Tetapi di sini yang perlu digarisbawahi adalah.
Semenjak adanya undang-undang terkait dengan otonomi daerah.
Pengelolaan sampah itu dikelola full oleh daerah.
Di satu sisi.
Kalau saya pribadi.
Kita memiliki sebenarnya ada empat bagian.
Itu adalah terkait dengan regulasi.
Kemudian yang kedua adalah terkait.
Dan ini semuanya dikeluarkan oleh pemerintah.
Termasuk dari penyiapan infrastruktur dan lain-lain.
Kemudian yang kedua dari sisi industri.
Tadi Pak Rahmat sudah menyebutkan secara detail.
Kemudian recover dan lain-lain.
Itu kami sangat mendukung, Pak.
Nah, kemudian yang ketiga adalah dari sisi akademisi.
Dan kemudian memang dari sisi kami.
Berarti dari sisi peneliti.
Kami bisa membantu apa?
Mulai dari sisi recover-nya.
Efisiensinya seperti apa.
Tingkatannya seperti apa?
Ini loh data yang terjadi di lapangan seperti apa gitu.
Dan kemudian termasuk adalah.
Sebenarnya kami memiliki kewajiban.
Terkait dengan edukasi ke masyarakat.
Ini loh yang terjadi.
Kalau tadi Pak Rahmat sudah menyebutkan.
Gitu. Tetapi sebenarnya ini kompleks masalahannya.
Ketika kita diskusikan terkait dengan regulasi.
Regulasi pemerintah Republik Indonesia.
Sudah memiliki regulasi yang sangat baik.
Terkait dengan pengelolaan sampah.
Walaupun memang perlu ditambah terkait dengan detail.
Nah, tetapi balik lagi kayak yang tadi.
Ketika ini sudah ada otonomi daerah.
Pengelolaan sampah ini.
Dasarnya karena dari pemerintah.
Terutama dari pemerintah daerah.
Kita masih kekurangan.
Ternyata kalau dari persentase jumlah APBD.
Yang terkait dengan untuk pengelolaan sampah.
Kalau kita garis bawahi dari 514 kabupaten kota,
Dengan 34 provinsi.
Ternyata baru kurang dari 10 pemda.
Yang memiliki anggaran pengelolaan lingkungan hidup.
Baik, nampaknya ada problem komunikasi.
Peneliti Pusat Riset Oseanografi dari BRIN.
Soal rekomendasi dari para peneliti di BRIN.
Soal bagaimana manajemen sampah.
Ini tentunya tidak hanya dari pemerintah pusat.
Dari pemerintah daerah juga.
Yang sudah saat ini mengelola sampahnya sendiri.
Terima kasih para narasumber.
Sudah bergabung bersama kami.
Ada Pak Rahmat Hidayat, Wakil Ketua Umum.
Bidang Kebijakan Publik dan Hubungan.
Silahkan Pak Wamen.
Komen satu tadi.
Yang disampaikan oleh Mas Reja ya.
Jadi memang kelola sampah ini.
Menjadi sudah tugas wajib pemerintah daerah.
Belum menjadi bagian dari pelayanan dasar.
Makanya itu regulasinya harusnya dirubah juga gitu loh.
Jadi tugas wajib termasuk pelayanan dasar.
Sehingga anggarannya bisa.
Lebih serius dilakukan oleh daerah.
Demikian kira-kira yang saya sampaikan.
Tadi ditambahkan lagi oleh Pak Wamen.
Soal bagaimana pemerintah daerah.
Harus menempatkan pengelolaan sampah ini.
Menjadi hal yang serius.
Terlihat dari anggaran yang kemudian dianggarkan.
Terima kasih para narasumber.
Pak Rahmat Hidayat.
Terima kasih Pak Wakil Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan RI.
Sudah bergabung bersama kami.
Pada malam hari ini.